Berdasarkan data Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, Pemprov Jatim menjadi provinsi pertama dalam percepatan upaya penanganan COVID-19 melalui vaksinasi.
Ada sebanyak 520 ribu penduduk Jatim sudah mendapatkan vaksinasi lengkap pada tahap pertama.
Dari sekitar 40 juta penduduk Jawa Timur, sekitar 520 ribu orang sudah menerima vaksinasi lengkap.
Angka itu menempatkan Jatim sebagai provinsi dengan capaian vaksinasi tertinggi se-Indonesia. Kemarin, berdasarkan laporan dari Kemenkes, sekitar 0,5 juta 520.000 masyarakat di Jawa Timur sudah.
Divaksinasi. Dan ini menjadi jumlah yang tertinggi dari provinsi-provinsi lain di Indonesia, beserta juga plasma konvalesens. Kita di Jawa Timur juga penyumbang plasma konvalesens terbesar di Indonesia, yaitu 42% plasma konvalesens Indonesia itu ada di Jawa Timur. Vaksinasi tahap pertama sudah rampung dengan capaian 98%.
Sisanya masih mengalami penundaan karena belum memenuhi syarat.
Sementara untuk vaksinasi tahap 2, Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur mencatat ada 4.584.802 jiwa tercatat sebagai lansia dan pelayan publik yang akan menjadi target vaksinasi.
Sementara, dosis vaksin yang digelontorkan ke Jawa Timur pada dosis 1 sebanyak 2,1 juta dosis.
Sehingga belum.
Semua lansia di Jatim mendapat jatah vaksinasi.
Ketua Persatuan Rumah Sakit Indonesia Jawa Timur, Dodo Anondo menyatakan, tahap pertama vaksinasi bagi tenaga kesehatan sudah tercapai lebih dari 90%.
Menurut Dodo, efektivitas vaksinasi dapat dilihat dengan menurunnya angka kunjungan pasien COVID-19 ke rumah sakit di Jawa Timur.
Secara umum untuk di Jawa Timur ya, vaksinasi di rumah sakit-rumah sakit, tenaga kesehatannya.
Seluruhnya bisa tercover, kecuali yang kena aturan di mana pertama itu kan aturannya ketat sekali.
Tensi tidak boleh lebih dari
140, kemudian diabetes itu tidak boleh lebih dari HbA1c-nya tidak boleh lebih dari 7.
Faktanya di rumah sakit-rumah sakit, saya tanya pada
Rumah sakit se-Jawa Timur melalui koordinator wilayah.
Penurunan dari utilisasi rumah sakit untuk banyak pasien COVID.
Rata-rata sekarang hanya 40 sampai 60% yang terpakai.
Dengan masifnya vaksinasi dan peningkatan kesadaran terhadap protokol kesehatan,
Jatim mampu menurunkan status zona dari orange ke kuning di 16 kabupaten kota.
Surabaya, Jawa Timur.